Unjuk rasa terkait dugaan korupsi dana desa di kantor pemerintah Kabupaten Tasikmalaya berlangsung ricuh.
Massa terlibat bentrok dengan aparat kepolisian saat berusaha masuk ke dalam kantor Bupati Tasikmalaya.
Kericuhan ini terjadi di pintu masuk kantor Bupati Tasikmalaya Kamis siang.
Puluhan warga desa Cikadongdong Singaparna terlibat bentrok dengan petugas yang berjaga.
Massa tidak terima lantaran niatnya untuk masuk ke dalam kantor bupati guna menyampaikan aspirasi dihalangi petugas.
Bentrokan antara petugas dengan massa pun tak terelakkan.
Seorang pengunjuk rasa bahkan harus diamankan ke dalam ruang kantor agar keributan tidak berlanjut.
Puluhan warga yang tergabung dalam Gempur atau Gerakan Pemuda Lembur sebelumnya menggelar aksi unjuk rasa.
Mereka menuntut agar Bupati Tasikmalaya mencopot Kepala Desa Cikadongdong.
Dari jabatannya karena diduga melakukan korupsi dana desa tahun 2016 lalu.
Massa menilai selama ini pemerintah kabupaten tidak tegas menindak aparat desa yang menyelewengkan anggaran.
Menuntut Kepala Desa Cikadongdong untuk dilengserkan termasuk BPD-nya.
Karena di sini saya sudah tahu kasus yang terjadi di kabupaten, khususnya di desa-desa.
Ini sekabupaten kan ada 350 desa.
Ini ada 60-an yang berkasus.
Kok kenapa pihak kepolisian atau instansi kepemerintahan tidak menyikapi dengan tegas?
Keributan akhirnya bisa diredam setelah kedua belah pihak menahan diri.
Deden Rahadian, Kabupaten Tasikmalaya.